Keluarga korban kebakaran Depo Pertamina Pelumpang, Jakarta Utara.
Sabtu pagi mendatangi Rumah Sakit Bayangkara Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dengan membawa kartu dan identitas yang masih bisa diselamatkan.
Mereka mendaftarkan anggota keluarga yang hilang di pos antemortem.
Salah satu warga yang sejak pagi menunggu di depan kamar jenazah.
Hanya bisa membawa foto korban untuk kecocokan data antemortem.
Lantaran ijazah dan identitas lainnya tidak sempat diselamatkan.
Hingga Sabtu pagi, 15 kantong jenazah telah tiba di Rumah Sakit Bhayangkara, Kramat Jati.
Jadi korban kemarin ya? Kebakaran kemarin di Pelumpang. Pelumpang. Sejauh ini apa aja Bu, data yang Ibu bawa, Bu? Semuanya sih nggak ada yang dibawa, Pak, terbakar semua. Cuman ada foto mungkin ya, tapi fotonya juga kurang jelas.
Untuk ciri fisik ada, Bu?
Ciri-ciri fisik ada, dia ada tai lalat di dagu.
Kebetulan korban yang terbakar ada juga, makanya ini mau dites.
Atas nama Hadi.
Korban di rumah itu sendiri atau ada keluarga?
Sebelumnya waktu meledak pertama dia.
Sudah kabur keluar.
Mungkin ada yang tertinggal, dia kembali lagi.
Jadi terpisah sama kita semua.